Ribuan personel TNI Angkatan Darat di wilayah Kodam 5 Brawijaya disuntik vaksin COVID-19.
Prajurit yang bertugas sebagai anggota Babinsa menjadi salah satu prioritas karena berhubungan dengan masyarakat.
Pada hari kedua vaksinasi di Makorem 084 Baskara Jaya, 100 personel TNI Angkatan Darat menjadi sasaran vaksinasi.
Tiga orang di antaranya harus ditunda karena merupakan penyintas COVID-19 dan sakit.
Sementara pada hari pertama vaksinasi di Makodam 5 Brawijaya, 150 personel TNI Angkatan Darat menjadi sasaran vaksinasi.
Orang di antaranya harus ditunda karena merupakan penyintas COVID-19 dan sakit.
Selama 2 hari pelaksanaan vaksinasi, tidak ada personel yang mengalami kejadian ikutan pasca imunisasi.
Dan untuk mengetahui bagaimana perkembangan selengkapnya terkait proses
Vaksinasi prajurit TNI telah bergabung bersama kami produser lapangan CNN Indonesia Kanza Tamarindora.
Selamat siang Kanza, ini bagaimana pantauan Anda terkait berlangsungnya proses vaksinasi bagi personel TNI di tempat Anda melaporkan?
Ada berapa jumlah personil TNI yang divaksin hari ini, Kanza?
Selamat siang Fani, benar sekali bahwa hari ini merupakan hari kedua pelaksanaan vaksinasi untuk prajurit TNI Angkatan Darat.
Nah, kemarin pada hari pertama sudah dilakukan vaksinasi.
Tepatnya di Makodam 5 Brawijaya.
Untuk hari kedua ini dilakukan vaksinasi di Makorem 084 Baskara Jaya.
Nah, pada hari pertama pelaksanaan vaksinasi COVID-19 kemarin, tepatnya di Makodam 5 Brawijaya,
Sasaran personel dari TNI Angkatan Darat adalah sekitar 100.
Nah, kemudian kemarin beberapa di antaranya ini harus ditunda pelaksanaan vaksinasi.
Tepatnya adalah 13 orang, di mana 8 orang ini merupakan penyintas COVID-19.
Dan waktunya belum sampai 3 bulan.
Maka ia harus dilakukan penundaan untuk pelaksanaan vaksinasi.
Kemudian 5 orang di antaranya mengalami sakit.
Sementara untuk hari ini pelaksanaan hari kedua vaksinasi COVID-19.
Tepatnya di Makorem 084 Baskara Jaya.
Ini sasarannya adalah ada 100 personel TNI Angkatan Darat.
Nah, kemudian untuk hari ini juga ada beberapa orang yang harus ditunda pelaksanaan vaksinasinya.
Di antaranya adalah satu orang merupakan penyintas COVID-19 dan dua orang di antaranya adalah sakit.
Namun demikian Farhanisa, hingga hari ini 2 hari dilakukan vaksinasi.
COVID-19 di dua lokasi ini tidak ada yang mengalami kejadian ikutan pasca imunisasi atau KIPI.
Meskipun demikian masih tetap dilakukan persyaratan ya, atau mungkin persiapan maksud saya.
Seperti di antaranya adalah diberikan tempat untuk observasi, kemudian juga ada mini UGD.
Serta ada ambulans yang disiapkan ketika nanti sewaktu-waktu ada personel TNI Angkatan Darat yang mengalami kejadian ikutan pasca imunisasi.
Nah, untuk mengetahui detail, karena pelaksanaan vaksinasi ini bukan hanya berada di dua lokasi.
Yang saya sebutkan tadi di Makodam 5 Brawijaya dan Makorem 084 Baskara Jaya.
Maksud saya, tapi ini juga dilakukan di seluruh wilayah kerja yang ada di Kodam 5 Brawijaya.
Untuk mengetahuinya, saya sudah bergabung bersama Dr. Yanuar Fitriadi.
Yang merupakan Kepala Kesehatan Komando Daerah Militer 5 Brawijaya.
Pak Yanuar, selamat siang. Bisa dijelaskan, Pak, ini ada berapa jumlah personel TNI Angkatan Darat yang dilakukan vaksinasi di wilayah kerja Kodam 5 Brawijaya?
Baik, terima kasih.
Kami.
Di wilayah Kodam 5 Brawijaya ini, untuk gelombang pertama tahap kedua, vaksinasi personil TNI di jajaran Kodam 5 Brawijaya dengan area servisnya.
Itu sasaran targetnya yang ditentukan oleh komando atas dari Mabesad sejumlah 9.599 personil.
Kami laksanakan di 33 titik di seluruh wilayah Jawa Timur.
Atau di seluruh area servis Kodam 5 Brawijaya.
Baik itu di fasilitas kesehatan Kodam yang kita punyai, serta di tempat-tempat yang memang memungkinkan untuk dilaksanakannya vaksinasi di wilayah Kodam.
Ada 32 tempat.
Seperti hari ini kita melaksanakan di Makorem.
Pada waktu hari pertama kemarin, peserta yang sudah datang itu 5.500.

Yang bisa kita lakukan vaksinasi adalah sebesar 5.167 atau mencapai 53,8%.
Sesuai dengan arahan dari Bapak Panglima, kita ditekankan untuk menjaga keamanan dari pelaksanaan kegiatan dan.

Oleh karena itu pada setiap tempat kegiatan kita selalu mengutamakan protokol kesehatan.
Dan keamanan di dalam pelaksanaan kegiatan.
Alhamdulillah sampai dengan saat ini tidak ada satupun KIPI yang terjadi pada seluruh anggota yang kita laksanakan vaksinasi.
Sesuai dengan arahan petunjuk dari Bapak Kasat dan ditekankan kembali oleh Bapak Panglima Kodam.
Rencana awalnya pelaksanaan vaksinasi gelombang 1 ini adalah 12 hari, Mbak.
Mulai dari tanggal 2 sampai tanggal 14.
Direncanakan vaksinasi ini bisa kita mampatkan, bisa kita padatkan sehingga kecepatan capaian itu bisa tercapai.
Dengan baik sesuai dengan arahan dan petunjuk dari Panglima maupun dari Bapak Kasat.
Seluruh sasaran yang sejumlah 9.599.
Di wilayah Kodam 5 Brawijaya ini bisa kita selesaikan dengan baik.
Dan mudah-mudahan tidak ada hal-hal yang efek samping dari pelaksanaan vaksinasi ini.
Sampai sekarang tidak ada.
Dan untuk masyarakat yang saya ingin beritahukan, kita menyampaikan juga kepada masyarakat.
Bahwa vaksinasi ini adalah salah satu pokok jalan keluar untuk kita terbebas dari COVID-19.
Dan ini dijamin halal dan aman.
Kami sudah melaksanakan vaksinasi pada ribuan prajurit, semuanya aman.
Jadi pada masyarakat jangan ragu-ragu untuk melaksanakan vaksinasi, dijamin halal dan aman.
Pak, kabarnya ini teman-teman dari Babinsa ini menjadi salah satu prioritas, Pak.
Kabarnya karena mereka ini kan bertugas juga di lapangan, berhubungan dengan masyarakat sebagai tracer ya.
Apakah ini sebagai alasan juga Pak, teman-teman itu menjadi prioritas untuk divaksin COVID-19?
Pada gelombang 1 tahap kedua ini, baik mulai hari ini, besok, dan lusa,
Sasaran prioritas utama adalah tracer.
Dalam hal ini adalah para babinsa-babinsa kita yang memang mereka selama ini bergelut dengan masyarakat.
Untuk menghimbau menegakkan disiplin protokol kesehatan di seluruh wilayah Kodam.
Yang memang ini merupakan suatu kebijakan dari pemerintah kita, Mbak.
Supaya angka infeksi di masyarakat bisa kita tekan semaksimal mungkin.
Dan pada minggu-minggu belakangan ini kita sudah melihat terjadinya penurunan angka infeksi.
Dengan adanya program penegakan disiplin protokol kesehatan ini.
Intinya yang di ujung adalah para Babinsa kita, yang mereka sebagai tracer juga.
Ini merupakan prioritas pertama untuk gelombang pertama vaksinasi tahap kedua ini.
Sejauh ini apakah
Ada kendala untuk vaksinasi di wilayah kerja Kodam 5 Brawijaya, Pak?
Atau mungkin ada upaya misalnya percepatan atau sudah cukup dengan angka Fasyankes yang tadi dilakukan?
Atau sebagai tempat vaksinasi.
Ya, untuk kendala, alhamdulillah sampai dengan saat ini kita bisa berjalan dengan lancar.
Dan kami sampaikan juga bahwa di dalam rangka mempercepat pelaksanaan vaksinasi ini,
Juga untuk membantu program pemerintah dalam kelancaran vaksinasi.
Kita mempunyai vaksinator di Kodam 5 Brawijaya ini awalnya hanya berjumlah 160.
Kemudian meningkat lagi menjadi 170.
Sekarang kita mempunyai vaksinator 602 personil yang tersebar di seluruh faskes-faskes kita.
Jadi vaksinator ini seluruhnya adalah prajurit kesehatan TNI Angkatan Darat.
Yang sudah terlatih, tersertifikasi untuk membantu pelaksanaan.
Ini untuk mempercepat, Mbak.
Kemudian yang kedua, di dalam rangka mempercepat
Ini sasaran per hari kita naikkan dari target semula.
Seperti kemarin targetnya adalah 2.500, tapi kita bisa mampu memvaksinasi sampai 5.100.
Terima kasih waktunya Pak Yanuar.
Semoga berjalan dengan lancar untuk vaksinasi personel TNI Angkatan Darat.
Mengingat ini anggota dari TNI Angkatan Darat juga menjadi anggota Babinsa di lapangan, di masyarakat.
Artinya mereka berhubungan langsung dan masih terus bertugas sebagai tracer.
Untuk mengetahui kasus positif COVID-19 yang ada.
Jawa Timur.
Sementara Farhanisa menyoal vaksinasi COVID-19 tahap kedua ya untuk dosis pertama di Jawa Timur.
Ini diprioritaskan bagi lansia, kemudian juga bagi para petugas pelayanan publik.
Nah, informasi yang saya dapatkan dari gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Jawa Timur.
Tepatnya adalah Marian Jibril Alfarabi, bahwa untuk sejauh ini.
Dari pelayan publik yang sudah tervaksin COVID-19 sebanyak 7,26%.
Dan untuk lansia yang sudah mendapatkan vaksin COVID-19 sebanyak
Nah, upaya ini akan terus dipercepat untuk vaksinasi di seluruh wilayah yang ada di Jawa Timur.
Mengingat juga ini menjadi kabar baik juga bagi Provinsi Jawa Timur.
Bahwa Provinsi Jawa Timur ini menjadi provinsi yang tertinggi dengan angka paling banyak peserta yang sudah dilakukan vaksin secara nasional.
Nah, hingga hari ini data yang saya dapatkan dari Kementerian Kesehatan Republik Indonesia.
Bahwa dari sekitar 40 juta masyarakat yang ada di Jawa Timur.
Untuk yang sudah dilakukan vaksinasi sekitar 510 ribu jiwa.
Itu artinya ada sekitar 1,2% masyarakat Provinsi Jawa Timur yang sudah dilakukan vaksinasi.
Utamanya ini untuk tenaga kesehatan, kemudian petugas pelayan publik, dan juga lansia.
Nah, sementara untuk sejauh ini kendala yang dihadapi oleh kawan-kawan Dinas Kesehatan,
Pun demikian dengan gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Jawa Timur.
Di antaranya adalah untuk adanya pendataan.
Ini pendataan harus lebih dimaksimalkan lagi.
Mengingat kita belajar ya dari vaksinasi tenaga kesehatan yang ada di Jawa Timur yang lalu.
Bahwa ini ada tenaga kesehatan.
Yang masih belum terdaftar.
Nah, ini kemudian yang menjadi persoalan di sini dan menjadi kendala.
Itu artinya untuk pendataan masih akan terus dimaksimalkan oleh Dinas Kesehatan Provinsi Jawa Timur.
Pun demikian dengan gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Jawa Timur.
Sementara untuk jumlah vaksin yang didapatkan dari pemerintah pusat ini juga harus sesuai.
Untuk itu kemampuan berhitung dari masing-masing provinsi ini menjadi penting juga.
Karena vaksin ini juga tidak boleh terlalu lama ya disimpan di dalam cold storage.
Dan juga harus disesuaikan dengan jumlah kapasitas penyimpanan yang ada di Provinsi Jawa Timur.
Ya, tentunya kita berharap agar proses vaksinasi di wilayah Jawa Timur secara umum berjalan lancar.
Utamanya tadi Anda sebutkan kepada tenaga kesehatan yang kabarnya belum semua begitu divaksin.
Terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Kanza Tamarindora atas laporan langsung Anda.